Sementara itu Partai Demokrat menyebut bahwa bakal Capres Anies Baswedan pernah meminang Ketua Umum Partai Demokrat Agus Harimurti Yudhoyono sebagai cawapres melalui sepucuk surat.
Dalam surat bertuliskan harapan Anies agar AHY berkenan menjadi pasangan dalam kontestasi Pilpres 2024.
Dikutip dari cnnindonesia.com, Kepala Badan Komunikasi Strategis DPP Partai Demokrat, Herzaki Mahendra Putra menyebut bahwa surat ini dikirim ke AHY pada pekan lalu dan disaksikan secara langsung oleh dua orang.